Sandiaga Salahuddin Uno banyak disebut oleh lembaga survei sebagai salah satu calon wakil presiden dalam Pilpres 2024.
Namun Sandiaga Uno mengaku masih fokus pada perbaikan ekonomi masyarakat lewat jabatannya sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandi menyatakan posisi cawapres menjadi hak prerogatif partai.
Menurutnya masih banyak partai yang belum menentukan pilihan sehingga dinamika Pilpres 2024 belum usai. Ini ada aspek politik karena ini tahun politik. Dan saya percaya justru tahun politik ini akan meningkatkan mobilitas masyarakat, menggeliatkan ekonomi. Nah, penentuan daripada siapa yang nanti akan dicalonkan itu murni prerogatif dan wewenang dari pimpinan-pimpinan partai politik dan itu.
Sebuah kajian atau sebuah pertimbangan yang akan diputuskan di bulan Oktober mendatang.
Setelah bergabung dan menjadi kader Partai Golkar, nama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil masuk dalam bursa calon presiden.
Atau calon wakil presiden dalam jajak pendapat sejumlah lembaga survei.
Ditemui saat melakukan kunjungan ke Kota Medan, Sumatera Utara, RK membantah kedatangannya untuk safari politik.
Ia juga menyatakan mengikuti kebijakan dan penugasan.
Partai Golkar dalam hal pencalonan presiden dan wakil presiden.
Saat ini Partai Golkar telah menetapkan ketua umumnya Airlangga Hartarto sebagai bakal calon presiden.
Saya sudah memutuskan gabung di partai.
Tentulah sikap saya, narasi saya sekarang harus bangun searah dengan partai ya.
Karena Golkar urusan pilpresnya sudah jelas Pak Airlangga, tentunya saya berada di sana.
Ketua Dewan Pengarah Musyawarah Rakyat, Andi Gani Nena Wea, Rabu sore menyatakan.
Berdasarkan hasil e-voting di Yogyakarta, Prabowo Subianto menempati urutan teratas.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia disusul Ganjar Pranowo.
Dari total 17 musyawarah rakyat yang sudah digelar di berbagai daerah oleh relawan Jokowi,
Nama Ganjar Pranowo masih unggul dan berada di urutan teratas.
Diikuti Prabowo Subianto dan Airlangga Hartarto.
Jadi kalau saya hitung secara total, posisi nomor 1 sampai pusat 17 itu ditempati oleh Pak Ganjar, kedua Prabowo Subianto.
kedua prabowo subianto ketiga pak erlangga
itu posisi klasemen di calon wakil presiden
Kalau calon wakil presiden, posisi nomor 1 Mahfud MD, kedua itu Pak Moeldoko, ketiganya Arsjad Rasjid. Jadi.
Rencananya relawan Presiden Joko Widodo akan menggelar musra berikutnya di Semarang, Jawa Tengah.